Kalau warga Palembang suka makan kapal selam, warga Bandung gak mau kalah makan perahu.
Tapi ini bukan sembarang perahu atau perahu sungguhan.
Melainkan perahu keju yang diracik dari 4 keju pilihan.
Seperti apa rasanya? Berikut inspirasi kuliner pagi ini.
Keju, siapa yang tidak tahu?
Keju memang paling enak dijadikan berbagai macam olahan seperti cheese boat yang satu ini, alias perahu keju. Nggak kebayang sih emang. Biasanya kan kalau pizza itu lebih banyak rotinya daripada kejunya kan.
Yuk langsung lihat proses pembuatannya.
Pertama, bikin dough atau rotinya dulu.
Pakai terigu, garam, gula, ragi, minyak dan air yang diaduk hingga kalis lalu dipipihkan.
Ini nih bagian serunya, meracik keju.
Ada 4 jenis keju yang digunakan, mulai dari saus keju, keju mozzarella, keju cheddar,
Sampai keju parmesan.
Aduk empat jenis keju ini jadi satu sampai rata.
Tuang keju di atas adonan roti lalu bentuk seperti perahu seperti ini.
Panggang selama 3 menit dengan suhu 300 derajat Celcius.
Setelah matang, sajikan perahu keju dengan aneka sayuran segar dan nugget ayam.
Saya kurang lebih udah 15 tahun menggeluti dunia kuliner, terutama dengan Italian food, pizza kayak gini.
Terus saya membuat menu gini.
Gara-gara cuman pengen manjain pengguna keju di sini.
Jadi di sini kita cuma pakai 100 gram kurang lebih untuk adonan dan 250 untuk keju.
Jadi benar-benar banyak kejunya, kita bisa lihat sendiri, bisa lumer.
Wah, lelehan keju dan aromanya sungguh menggugah selera.
Saat keju masih hangat adalah waktu yang pas untuk menyantapnya.
Wih, satu kata ketika makan ini adalah happy.
Soalnya ini surga bagi para pecinta keju seperti saya.
Karena bayangin aja, dalam satu menu ini penggunaan kejunya bisa 2 kali lipat di pizza biasanya.
Dan rasanya ini seperti makan permen karet, tapi rasa keju.
Selain enak, keju juga mengandung beragam manfaat.
Terutama sebagai sumber protein dan mineral yang dibutuhkan tubuh.
Ada kalsium, natrium, fosfor, kalium, dan zat besi.
Jangan heran kalau perahu keju ini menjadi favorit pengunjung restoran di Jalan Setiabudi ini.
Dian Permatasari, Bandung.